Saya pastikan anak saya akan mendapatkan perawatan terbaik.
Dokter nggak usah khawatir.
Baiklah, Bu, kalau emang Ibu memaksakan diri untuk membawa anak Ibu pulang ke rumah.
Tapi sebelumnya, Ibu harus menandatangani dulu surat perjanjian.
Bahwa ibu tidak menuntut dokter dan pihak rumah sakit.
Apabila terjadi sesuatu terhadap anak.
Kok buru-buru pergi?
Sebaiknya aku ikutin aja.
Mas boleh minta tolong diambilin air putihnya nggak?
Berarti benar dong Tiara nyanyiin buat Papa.
Yes, Oma udah gak ada.
Jadi aku bisa cerita soal Intan sama mamanya deh.
Ah, tadi Tiara sama Intan nyanyi, Pa, buat Papa.
Soalnya kemarin mamanya Intan sakit.
Tapi Tiara sama Intan nyanyiin.
Terus mamanya Intan langsung sembuh.

Makanya Tiara mau nyobain ke
Kondisi Mama Intan.
Gimana?
Papa ngerasa bersalah banget gak bisa bantuin mamanya Intan.
Papa tenang aja, Pa.
Mamanya Intan udah dioperasi kok.
Jadi udah mulai membaik.
Syukur kalau mamanya Intan masih bisa tetap dioperasi.
Papa sekarang cuma bisa bantu doa, sayang.
Tiara selalu doain papa sama mamanya Intan.
Biar cepet sembuh.
Kasian Mas Ardi sama Tiara.
Mereka nggak sadar kalau orang yang mereka bicarakan.
Adalah ibu kandung Tiara.
Ibu yang selama ini Tiara rindukan.
Intan ada di sini kan?
Ada kok, Pa.
Ya udah, Tiara manggilin dulu ya, Pa.
Selamat siang, Pak Ardi.
Kami dari kepolisian sudah menerima laporan.
Penusukan di depan bank.
Sekarang kami minta keterangan dari Bapak.
Aku nggak boleh masuk ke ruangan mama.
Aku juga nggak boleh deket-deket sama Tiara.
Kamu.
Ternyata masih ada di sini.
Yara, kamu ngapain ke sini?
Nanti oma kamu tahu, terus kita berdua dimarahin lagi.
Kamu tenang aja, Intan.
Mau ke mana Tiara?
Aku mau di sini aja.
Udah, kamu tenang aja.
Om aku udah gak ada kok.
Aku juga nggak tahu oma aku pergi ke mana.
Aku dari tadi emang pengen banget ketemu papa kamu.
Ibu lega sekali.
Naila sudah boleh pulang, kata dokter.
Aku juga lega dengarnya, Bu.
Ya udah kalau gitu aku urus administrasi dulu ya, Bu ya.
Terima kasih ya, Nak Mirza.
Nak Mirza betul-betul menolong kami.
Saat kami membutuhkan.
Nak Mirza datang sebagai penyelamat.
Allah Maha Baik.
Jangan bilang gitu, Bu.
Kamu memang betul-betul penyelamat kami, Nak Mirza.
Ibu bisa bilang begitu karena Allah masih menutup aibku, Bu.
Kalau Allah buka aibku.
Ibu pasti sangat membenci aku, Bu.
Kita harus beritahu Intan kalau mamanya sudah boleh pulang.
Mungkin dia ada di sekitar sini.
Yaudah kalau gitu kita cari aja, Bu.
Saya mau anak saya dirawat di rumah aja.
Biar saya bisa mengawasinya siang dan malam.
Kalau dirawat di sini,
Saya nggak akan bisa mengawasinya, Pak.
Ibu, anak ibu baru saja sadarkan diri.
Dan bekas luka tusuknya.
Itu belum kering, Bu.
Saya khawatir lukanya bisa infeksi dan komplikasi.
Dokter nggak usah khawatir.
Saya akan memberikan perawatan yang terbaik.
Terhadap anak saya.
Saya menyewa perawat untuk merawat Ardi.
Saya harus melihat perkembangan anak Ibu untuk beberapa hari ini.
Kalau masalah itu.
Karena lukanya belum kering.
Nanti kalau lukanya sudah kering.
Baru saya perbolehkan anak ibu pulang ke rumah.
Kalau Ardi tetap di sini beberapa hari lagi.
Bisa-bisa Ardi tahu.
Ada Naila di sini.
Aku gak mau Ardi ketemu sama Naila.
Saya tetap akan membawa Ardi pulang ke rumah.
Anak saya akan mendapatkan perawatan terbaik.
Dokter nggak usah khawatir.
Kalau emang ibu memaksakan diri.
Untuk membawa anak ibu pulang ke rumah.
Ibu harus menandatangani dulu surat perjanjian.
Ibu tidak menuntut dokter dan pihak rumah sakit.
Apabila terjadi sesuatu terhadap anak ibu.
Itu kejadiannya cepet banget.
Saya nggak ngeliat muka mereka.
Mereka pakai topeng yang saya lihat cuma mata.
Baik, Pak Ardi.
Untuk saat ini cukup terangan.
Jika Pak Ardi membutuhkan.
Kami akan segera menghubungi Pak Ardi.
Terima kasih, Pak.
Kalau ada yang bisa saya bantu.
Saya pasti akan bantu.
Kalau begitu kami permisi, Pak.
Ini Intan, Pa.
Ardi selalu senang jika ketemu Intan.
Apakah sikapnya akan berubah jika dia tahu siapa Intan sebenarnya?
Suster, terima kasih kami sudah.
mereka tetap berpikir bersama
Gue harus bisa nemuin Intan secepatnya.
Biar gue bisa cepat-cepat bawa Naila pulang dari rumah sakit ini.
Kayak suara Intan.
Ngapain Intan di ruangan itu?
Ini papa kenapa ya?
Apa nggak ada apa-apa, Pa.
Ya ada tuh. Wah.
Kirain aku beneran.
Ya bisa papa kangen boleh dong.
Om gak jadi bawain uang untuk mama kamu.
Om sebenarnya udah ambil uang itu.
Tapi di jalan Om dirampok.
Alhamdulillah ada Om Mirza yang bantu.
Untuk operasi mama.
Yang terpenting mama kamu berhasil dioperasi.
Dan kembali.
seorang lelaki di dalam star dop
Diri gue sendiri. Ya Allah, maafin aku ya Allah. Aku bener-bener bodoh ya Allah.
Oma udah dateng. Intan, kamu harus cepat keluar dari sini sebelum Oma ngeliat kamu.
Intan. Ya Tiara. Ayo, aku pergi dulu ya. Iya.
Kemasin barang-barang, kita mau bawa Ardi pulang. Emangnya Papa udah boleh pulang, Oma? Udah, sayang. Ma, luka Mas Ardi belum kering. Dokter.
Sudah memberi izin untuk pulang. Nggak mungkin, aku belum ngerasa pulih, nggak mungkin aku udah boleh.
Pulang lagi. Iya, Mah, nggak mungkin. Mas Ardi itu perlu perawatan intensif. Aku kan bicara
Sama dokter. Maya, ini demi untuk kebaikan Ardi. Lakuin aja. Kita harus pulang sekarang juga.